Ratusan warga di depan panggung utama Mlaku Bareng Amin Anies Muhaimin di Sidoarjo, Jawa Timur berdesakan hingga saling dorong Minggu pagi.
Akibatnya, diduga kelelahan dan kekurangan oksigen, puluhan warga pingsan dan harus dievakuasi petugas ke tempat lebih aman.
Tampak pula sejumlah anak-anak yang ikut dalam acara ini juga terjepit hingga harus dievakuasi ke panggung utama.
Warga mengaku sengaja datang tak hanya untuk mendapatkan hadiah yang disediakan panitia, namun juga untuk dapat bertemu dengan pasangan Anies Muhaimin.
Yakin, kita sangat yakin bisa memenangkan di Jawa Timur. Lima daerah tadi.
Di Jakarta, puluhan mama yang tergabung dalam gerakan Ibu-Ibu Berani atau Gibran.
Melakukan senam aerobik di kawasan.
Koja, Jakarta Utara Minggu pagi untuk mendukung Gibran Rakabuming Raka maju sebagai calon wakil presiden dalam Pilpres 2024 mendatang.
Koordinator Senam Gerakan Ibu-Ibu Berani Nuryawati mengungkapkan, mereka mengusung Gibran bukan karena label anak presiden.
Namun lebih dari itu, karena sosok Gibran yang memperlihatkan gaya kepemimpinan yang santun dan unik dalam memimpin kota Solo.
Gibran itu pemuda yang sangat hebat ya kalau menurut ibu-ibu ini.
Makanya kita semua pada ngefans semua sama Mas Gibran.
Setiap minggu itu kita memang mengadakan senam di sini dan kebetulan kita mendukung Mas Gibran di Cawapres 2024 nanti.
Di Bali, sejumlah aktivis 98 berkumpul di Sanur untuk menggelar Mubes pada Jumat sore yang diklaim diikuti oleh banyak aktivis mahasiswa angkatan 1998 dari penjuru tanah air.
Agenda utama dalam Mubes ini adalah menggalang dukungan untuk Prabowo Subianto sebagai bakal calon presiden.
Saat disinggung mengenai dukungan terhadap tokoh yang disebut-sebut dalam penculikan aktivis 98.
Ketua Panitia Mubes, Sangap Surbakti berdalih, hingga saat ini tidak ada temuan secara hukum yang menyatakan Prabowo melakukan kejahatan HAM.
Kalau dari tiga baca pres yang muncul ya, itu kita melihat potensi ada pada Pak Prabowo.
Kalau soal tuduhan kepada Pak Prabowo sekarang belum pernah ada satupun yang bisa memastikan.
Membuktikan secara hukum ya, secara hukum pro justisia tentunya, bahwa apa yang dituduhkan kepada Pak Prabowo itu benar adanya.
Namun demikian, musyawarah besar aktivis 98 ini tidak membahas sosok yang cocok mendampingi Prabowo pada pemilu nanti.
Tim Liputan CNN Indonesia.